Ini akan mendisiplinkan kita untuk bisa masuk.
Tujuan kita menjadi negara maju.
Pemerintah sangat mengapresiasi atas telah diterimanya Indonesia sebagai anggota OECD.
Ini penting sekali karena ini organisasi untuk negara-negara maju.
Dan kita harapkan dengan kita masuk ke sana.
Ini akan mudah mengakses ke investasi.
Akses ke lembaga-lembaga internasional yang bermanfaat bagi negara kita.
Saya kira OECD akan memberikan manfaat yang konkret bagi kita.
Terutama agar kita tidak terjebak pada middle income trap.
Dan kita bisa melompat menjadi negara maju.
Karena memang di situ aturan mainnya banyak sekali yang harus kita ikuti.
Dan ini akan mendisiplinkan kita untuk bisa masuk.